Baik, kita kondusif, tapi tolong perwakilan secepatnya.
Bagian geprek dari perwakilan tiap desa dan tiap kecamatan untuk itu. Urang mah tidak hayang gawe, hayang.
Sama dengan ibu-ibu yang ada.
Aya lowongan anu digawe orang Jawa.
Orang luar, benar? Yang bekerja orang luar, benar? Kompak ya, 8,30 ribu. 180 ribu heula atuh gawekeun barudak. 15 salapan.